Saya Cynthia Rompas. Saudara, puluhan mahasiswa IAIN Parepare, Sulawesi Selatan berunjuk rasa di depan kampus IAIN Kota Parepare.
Mahasiswa menuntut uang kuliah tunggal turun.
Mahasiswa IAIN Kota Parepare, Sulawesi Selatan melakukan unjuk rasa di depan kampus dan gedung Rektorat IAIN Kota Parepare menuntut uang kuliah turun.
Mahasiswa IAIN Kota Parepare khawatir dengan biaya uang kuliah yang tinggi karena di beberapa jurusan pihak kampus memasukkan sejumlah biaya yang dinilai tidak sesuai.
Mahasiswa dari Universitas Sudirman menjelaskan uang kuliah di kampusnya naik hingga 500%.
Bagaimana kita tidak marah dengan hasil seperti itu?
Peraturan Rektor nomor 6 tahun 2024 sudah dicabut. Ini adalah peraturan yang mengatur tentang UKT ini, dicabut diganti dengan Peraturan Rektor nomor 9 tahun 2024.
Tetapi digantinya pun menurut kami itu masih belum menjawab segala tuntutan kami.
Contohlah balik lagi di fakultas saya, itu hanya turun untuk golongan terbesarnya. Untuk golongan terbesarnya hanya turun